Jalan Daan Mogot kilometer 23 telah ditutup selama 28 jam.
Mulai dini hari tadi hingga Senin esok.
Hal itu dilakukan untuk kepentingan pemasangan girder atau beton.
Jembatan perlintasan kereta api Bandara Soekarno-Hatta.
Yang melintasi Jalan Daan Mogot.
Rencananya Jalan Daan Mogot akan kembali dibuka pada Senin.
Pukul 3 lebih 30 menit waktu Indonesia bagian Barat.
Untuk memperlancar lalu lintas,
Tiga rekayasa jalan telah dipersiapkan bagi pengendara.
Dari arah Tangerang menuju Jakarta maupun sebaliknya.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia,
Angga Dwi Putra di Jalan Daan Mogot, Tangerang, Banten.
Angga, selamat sore. Apakah sejauh ini dari pantauan Anda
Para pengguna jalan sudah mengetahui mengenai penutupan jalan.
Memang tadi saat saya menuju ke Jalan Daan Mogot.
Kilometer 23 di mana ada proses pengerjaan proyek jembatan.
Yang akan menghubungkan Bandara Soekarno-Hatta.
Atau stasiun Bandara Soekarno-Hatta ke stasiun Batu Ceper.
Kemudian nanti akan terus sampai ke stasiun Manggarai.
Untuk kereta Bandara Soekarno-Hatta.
Memang sejak tadi siang masih banyak warga yang sedikit kebingungan.
Dengan adanya penutupan jalur.
Karena memang yang dikerjakan adalah.
Yang ada di belakang ini memang tidak terlalu panjang jalannya.
Namun ketika ditutup jalannya memang sudah sejak persimpangan.
Di Jalan Pembangunan atau Jalan Buruk.
Jadi mobil yang awalnya di sana melintas hanya bisa untuk sekitar satu jalur saja.
Ini memang sekarang harus menjadi dua jalur.
Jadi untuk jalur yang mengarah ke Jakarta ataupun mengarah ke Tangerang.
Terutama untuk pengendara sepeda motor.
Masih banyak memang yang akhirnya melalui sela-sela barikade.
Yang sudah dipasang oleh petugas di Sub Kota Tangerang.
Dan mereka memang karena di jalur ini.
Tepatnya di sebelah SDN di Jalan Daan Mogot, Daan Mogot 3 ini.
Memang ada Jalan Jenderal Sudirman yang bisa dilalui oleh kendaraan bermotor.
Baik itu sepeda motor ataupun mobil.
Dan memang tadi juga sempat ada kemacetan sekitar 2 km.
Di sepanjang Jalan Daan Mogot.
Terutama dari arah Jakarta yang akan mengarah ke Tangerang.
Untuk arah sebaliknya masih terpantau cukup lancar sebenarnya, Rian.
Dari pernyataan Anda tadi.
Menyatakan bahwa sejumlah kendaraan sepeda motor.
Masih mencoba untuk menerobos mungkin dari sela-sela jalan yang sudah ditutup.
Sebenarnya bagaimana proses pembangunan jalan layang itu sendiri?
Apakah memang cukup aman jika dilintasi dari sela-selanya?
Dan sampai kapan penutupannya?
Apakah besok sudah dapat digunakan kembali?
Ya, memang proses pembangunannya sendiri ini direncanakan akan berjalan.
Sebenarnya hanya 14 jam saja.
Karena ada 7 titik beton yang akan dipasang.
Dan menurut PT Waskita Karya sebagai
Pelaksana dari proyek ini.
Setiap titiknya hanya butuh waktu sekitar 2 jam.
Artinya 14 jam.
Namun kenapa ditutup dari Minggu dini hari tadi?
Dari jam 12 hingga besok rencananya baru akan dibuka.
Sekitar pukul 3 atau 3.30.
Ini karena memang perlu ada persiapan.
Mulai dari pemasangan barikade tadi.
Kemudian juga untuk pembersihan jalan.
Sehingga nanti ketika digunakan oleh masyarakat.
Yang akan berangkat bekerja seperti itu.
Ini jalanan sudah tidak ada hal-hal yang membahayakan lagi.
Tadi soal beberapa kendaraan motor yang memang melewati barikade.
Itu memang hanya untuk jalur yang di sebelum persimpangan saja.
Sementara jalur yang ada di belakang saya ini.
Memang ini sudah total ditutup.
Tidak boleh ada kendaraan.
Bahkan masyarakat pun tidak boleh terlalu dekat untuk melihat.
Karena memang ini cukup berbahaya.
Hanya boleh petugas saja yang bisa masuk ke dalam ruang proyek ini.
Dan memang direncanakan proyek ini sendiri akan.
Rampung secara total terhubung dari Bandara Soekarno-Hatta.
Hingga ke stasiun di Manggarai.
Itu direncanakan oleh PT KAI sendiri pada bulan November 2017.
Akan diuji coba dan baru akan dimulai atau akan bisa dibuka.
Untuk masyarakat sekitar awal tahun 2018.
Jadi bagi Anda masyarakat yang ingin menuju ke Bandara Soekarno-Hatta.
Yang biasanya misalnya melalui jalan tol seperti itu.
Ini juga bisa menggunakan kereta.
Dengan waktu tempuh hanya sekitar 57 menit saja.
Jadi cukup bisa menghemat waktu seperti itu.
Dan bisa juga karena memang di stasiun Manggarai ini.
Nanti juga akan dibangun 4 jalur baru.
Yang disebut double double track.
Jadi KRL itu yang dari berbagai arah.
Misalnya dari Bogor atau dari Bekasi seperti itu.
Itu nanti yang akan Soekarno-Hatta bisa tinggal mengganti saja.
Dari kereta KRL langsung lanjut ke kereta Bandara Soekarno-Hatta.
Ini Rian Hasri.
Baik, Angga Dwi Putra.
Sepertinya memang masyarakat harus bersabar beberapa waktu lagi.
Untuk kemudian nanti bisa mencoba kereta bandara tersebut.
Saya sendiri menantikan supaya bisa naik kereta itu.
Produser lapangan CNN Indonesia.
Terima kasih sudah melaporkan.